Latih dan sudah bersiap untuk menyerang kerajaan Pajajaran. Benar, Raden. Setelah sampai di perbatasan,
Hamba melihat Caruban telah melakukan gelar pasukan. Gelar pasukan? Sebenarnya apa yang sedang
Kisanak pastilah penunggu.
Penunggu lembah angker ini.
Dan tujuan Nyimas datang ke tempat ini?
Aku hanya ingin melewati lembah ini.
Tidak ada yang bisa keluar dari tempat.
Mereka yang mampu mengalahkanku.
Aku anggap ini adalah sebuah tantangan.
Kalian tunggu di sini.
Tugas sudah hamba laksanakan sesuai rencana.
Kembali ke tempat.
Hutan ini. Ambillah ini. Mudah-mudahan ini berguna dalam perjalanan. Terima kasih banyak.
Bermanfaat menggandakan apa pun yang kau masukkan ke dalamnya.
Pergunakanlah mustika itu dengan bijak.
Baiklah kalau begitu.
Apa kau sudah mendengar?
Kalau Raka Walangsungsang dan Nimas Rara Santang.
Akan memisahkan diri dari Pajajaran.
Hal ini tidak mungkin terjadi.
Dan juga Raka Walang Sungsang.
Tidak mungkin berkhianat pada istana Pajajaran.
Hadapkan Telik Sandi.
Panggil Telik Sandi untuk menghadap.
Hatur sembah Gusti Prabu.
Ceritakan pada Raka.
Apa yang terjadi ketika kau sedang menyelidiki Caruban?
Mohon ampun Gusti Prabu.
Kedua telik sandi yang ikut bersama hamba.
Telah ditangkap oleh pasukan Caruban.
Dan hanya hamba yang dapat meloloskan diri.
Apakah yang kau lihat itu betul-betul pasukan Caruban?
Yang sudah terlatih dan sudah bersiap untuk menyerang kerajaan Pajajaran.
Setelah sampai di perbatasan.
Hamba melihat Caruban telah melakukan.
Sebenarnya apa yang sedang mereka rencanakan?
Sekali lagi aku bertanya kepadamu.
Sedang mempersiapkan penyerangan.
Hamba belum sempat menyelidikinya.
Mereka telah melihat keberadaan Amba.
Dan mereka menyerang tanpa ampun.
Mohon ampun Gusti Prabu.
Hamba patut dihukum.
Baik, Gusti Prabu.
Jadi benar adanya.
Telah mempersiapkan pasukan dan ingin memberontak terhadap Pajajaran. Rai Surawisesa.
Aku akan menemui Nyimas Rara Santang.
Dan juga Raka Walang.

Pergi ke Caruban.
Bagaimana, Ki? Semua sumur sudah pada kering.
Hujan juga tidak turun-turun.
Betul, Ki. Kita tidak bisa masak, tidak bisa mandi.
Lakukan sesuatu, Ki.
Kalau di kampung ini tidak ada air,
Betul, betul. Diam!
Ini semua adalah hukuman dari penunggu bukit ini.
Karena sudah lama kita tidak kasih tumbal pada penunggu bukit ini.
Sekarang, siapa yang punya anak gadis perawan?
Jika kalian tidak memberikan tumbal, penunggu bukit ini akan murka.
Silakan, tinggal pilih. Memberikan tumbal atau mati kekeringan.
Kenapa tidak anak Kikuwu saja yang dijadikan tumbal?
tidak tuhan tuhan

Anak Kiko aja yang buat tumbal. Iya.
Bener Ki. Anak Kiku aja yang jadi tumbal.
Bapak, saya ikhlas jadikan tumbal.
Asalkan para penduduk terbebas dari kekeringan.
Saya ikhlas berkorban, Pak.
saya ikhlas berkorban pak
Sampai jumpa lagi.
saya ikhlas berkorban pak